Ambil motor baru aja, 3 juta mah motor kamu masih laku.
Buat bayar utang sama Kang Akum, sisanya buat DP.
Bayar cicilan rumah aja saya pusing, San.
Coba minta tolong sama Pak Kemet.
Jangan minta tolong, tapi minta pendapat.
Semua yang mengerjakan sih.
Iya, Pak, saya sudah pikirkan.
Tapi Pak, saya itu sudah lama bekerja sama Pak Mustaqim.
Dan Pak Mustaqim itu banyak sekali membantu saya.
Saya tahu Pak Mustaqim itu memang orang baik.
Iya, Pak, beliau itu sangat baik.
Beliau sangat membantu saya.
Waktu saya butuh ini, butuh itu, beliau juga yang membantu saya.
Waktu saya pulang dari Jeddah, Pak.
Mau balik ke Jeddah, saya takut.
Di sini nggak punya pekerjaan lain.
Akhirnya Pak Mustaqim yang mengajarkan saya untuk bisa jadi agent.
Alhamdulillah, Pak, saya bisa.
Dan saya berhasil.
Tapi Bu Yoyo itu hebat.
Terima kasih, Pak.
Juga Pak Mustaqim yang selalu telepon saya.
Bahkan Pak, waktu saya sakit pun.
Pak Mustaqim yang nganter saya ke dokter.
Kok asalnya tuh saya seperti orang yang gak tahu terima kasih.
Kalau saya sampai ninggalin beliau begitu, Pak.
Pak Mustaqim juga pernah bilang sama saya.
Dalam bekerja itu bukan cuma sekedar kerja.
Kalau nggak karena kata-kata Pak Mustaqim itu.
Mungkin saya udah di penjara sekarang, Pak.
Karena dulu saya pernah tergiur buat malsuin dokumen keberangkatan orang.
Sepertinya saya nggak bisa bergabung sama Bapak.
Baiklah, Bu Yoyo.
Kalau itu memang sudah keputusan Bu Yoyo.
Kalau begitu saya permisi.

Waalaikumsalam, Pak.
Jadi begini, Kos.
Jadi begini, Kos.
Masalah utang ya, Kang.
Motornya udah saya iklanin.
Makasih ya, Kos.
Saya, Kang, yang harusnya terima kasih.
Karena Kang Akum udah bantuin.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Iya Kang Akum.
Akhirnya harus dijual juga.
Udah komplit semua.
KTP, akte kelahiran, sama surat cerai.
Insya Allah Cece urus.
Tapi sesuai yang Cece bilang kemarin ya.
Cece nggak janji kamu bakal berangkat cepet.
Gak apa-apa, Ce.
Setidaknya teh saya punya harapan.
Insya Allah mudah-mudahan dapat diterima ya.
Yo. Eh, Pak Mustaqim.
Mau ke mana, Bu?
Saya baru mau ke kantor Bapak.
Oh, yaudah kalau gitu bareng sama saya, ayo.
Ya, Pak ya.
Saya pamit dulu ya.
Kebetulan banget Bapak.
Ce, jangan lupa.
Kamu teh jadi ke Sumatera.
Jadi minggu-minggu ini.
Nunggu kabar dari Kang Asep.
Motor kamu teh titipin atuh ke saya.
Kirim setorannya setiap bulan.
Sudah ada yang nawar, Kos.
Mungkin besok pembelinya datang.
Belum tentu juga saya teh balik sini lagi.
Ambil motor baru aja.
3 juta mah motor kamu masih laku.
Buat bayar utang sama Kang Akum.
Sisanya buat DP.
Bayar cicilan rumah aja.
Sama Pak Kemet.
Tapi minta pendapat.
Semua yang mengerjakan si Esi.
Saya seperti sudah tidak ada gunanya lagi.
Dulu kan kamu juga begitu, Kum.
Tapi kamu gak ada masalah.
Sebenarnya dari dulu, Doi.
Makanya saya belajar masak.
Kalau saya masak kan masih ada yang bisa saya kerjakan.
Kamu begitu juga nggak kalau si Atem pulang?
Saya emang gak masalah kok.
Gak ada apa-apa.
Kalau saya disuruh masak ya saya masak.
Kalau dilarang masak ya saya nggak masak.
Enak menjadi kamu.
esok kamu mau ke rumah
Kalau kita bisa kerja di luar negeri.
pernah enggak di rumah
Punya uang sendiri.
Bisa beli apa yang kita mau.
Dihargain di rumah.
Udah gitu teh.
Suami juga gak semena mena sama kita.
Kalau kita nggak kerja.
Kita di rumah aja.
Suami punya uang sedikit aja.
Pasti cari kesalahan kita.
Nikah lagi, kita ditinggalin kayak saya.
Ya udah yuk, Cek. Saya buru-buru mau ke warung.
Microwave teh apa, Bu? Alat masak juga, kayak oven. Biasanya mau buat ngangetin makanan.
Tapi rasanya nggak akan berubah. Kalau di Riyadh, setiap rumah pasti punya.
Lihat tuh, Bu, ya. Listriknya teh nggak kuat, gelis.
Bapak teh ke mana nggak kelihatan? Biasa, palingan di warung. Ke mana lagi? Ya udah.
Panggil atuh. Kita mau sarapan. Oh iya.
Bener, Doi. Saya mau bisa seperti kamu, lempeng.
Ceng, ngagetin kamu, Ceng.
Cie, yang istrinya baru pulang. Mukanya fresh bener.
Hati-hati, jangan kebanyakan keramas, ntar rambut botak.
Ceng, kamu jangan ngeledek. Si Akum lagi sedih.
Dia nggak boleh masak masak lagi sama istrinya, nggak boleh bebenah. Serius?
Oh. Padahal enak kalau jadi si Akum. Kum, tuh. Si Doi tuh adopsi aja jadi anak.
Apalagi jengkol yang direndang, Kum.
Aduh, enak, mantep.
Asal saya diberi kesempatan.
Jangan dibelenggu tangan saya.